Tapi tetap Anda bisa bikin atau praktekin di rumah.
Selama nggak ada subvarian baru masuk.
Nih, tapi kalau misalnya kita berkaca lagi sama podcastnya Ko Deddy.
Pasti mudah ditebak dong kalau seperti ini.
BLT itu bukan hanya di Kemensos.
Kalau kita lihat kemarin memang cukup dari hari pertama hingga hari kedua.
Yuk, yuk, ini lu di basket kan udah ikut FIBA.
Anak perempuan berumur 11 tahun itu ternyata sudah lama bermain role play dengan pengguna TikTok lain yang tidak ia kenal.
Ada sebuah momentum yang jangan sampai kita lewatkan.
Udah cukup banyak juga antusiasmenya di sana gitu.
Akan dipisahkan masing-masing box berisi 102 ekor anak ayam.
Bisa mendeteksi adanya virus ini?
Jangan sampai ayam stres lalu sakit dan mati. Ini.
Seperti pada tahap pertama kami lakukan.
Ini biasanya orang dulu itu suruh ngepel. Ngepel.
Perlu kita perhatikan. Jadi makanya biasanya memang ibunya disarankan untuk kontrol rutin ya. Jadi kita
Dan kebetulan juga kuliah di Jakarta kan.
Gempa susulan juga masih terus terjadi seiring dengan proses evakuasi ya Pak ya.
Siapa tahu gitu kan. Chan.
Lebih memperhatikan dosen kayak gitu mengajarnya.